Jelang Natal dan Tahun Baru, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi akan memetakan titik macet di sejumlah ruas tol yang biasa menjadi titik kemacetan.
Kemenhub akan memastikan arus ke arah timur akan berjalan dengan lancar.
Rencananya hari ini Budi Karya Sumadi akan melakukan monitoring.
Dan untuk mengetahui informasi terkini sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama yang saat ini berada di depan pintu tol elevated Simpang Cikunir.
Selamat siang Dika. Dika, kabarnya Menhub akan meninjau jalur di sana. Apakah sudah datang dan rencananya titik-titik mana saja yang akan dipantau oleh Budi Karya Sumadi?
Ya, selamat siang. Ini betul sekali Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi rencananya memang akan melakukan peninjauan dan juga melakukan pengecekan terhadap sejumlah ruas jalan yang nantinya akan dilintasi masa mudik Natal dan Tahun Baru.
Salah satunya adalah tol layang Jakarta Cikampek.
Yang akan mulai digunakan secara fungsional pada tanggal 15 Desember mendatang.
Tetapi sampai saat ini memang Menteri Budi Karya Sumadi belum hadir.
Baru hadir Kakor Lantas Polri Irjen Polisi Istiono yang tadi juga sudah melakukan pengecekan jalur.
Sudah melihat sejumlah persiapan-persiapan yang saat ini tengah dilakukan baik oleh pihak Jasa Marga.
Ataupun juga kontraktor dari PT Waskita Karya.
Tadi dari hasil pantauan sudah tampak jalanan di kedua jalur.
Masing-masing jalur ada dua lajur.
Baik dari arah Jakarta.
Mulai dari kawasan Simpang Cikuni.
Di tempat saya melaporkan saat ini.
Sampai 38 km kemudian.
Di kawasan Karawang, Jawa Barat.
Sudah mulai tampak selesai.
Baru atau masih ada dilakukan pengerjaan-pengerjaan akhir atau finishing.
Dan juga pembersihan.
Seperti juga pemasangan marka-marka jalan.
Yang saat ini dilakukan di sejumlah.
Dari hasil wawancara kami.
Dengan Irjen Polisi atau Inspektur Jenderal Polisi Istiono, Kakor Lantas Polri.
Ada sejumlah titik yang nantinya patut.
Diwaspadai sebagai titik-titik potensi kemacetan yang akan terjadi.
Pada ruas tol Jakarta Cikampek di musim Natal dan Tahun Baru.
dan antara adalah di tempat tempat luar kerasat ini
Yaitu 500.
Karena ini merupakan titik pertama.
Ketika kendaraan akan terpecah.
Antara melalui jalur bawah.
Ataupun juga jalur atas.
Dan kemudian juga titik lainnya adalah ketika di jalur-jalur persimpangan.
Atau juga di jalur keluar dari atau turun.
Dari jalur layang yang memiliki nilai investasi.
Rupiah ini. Jadi dari analisis Kakor Lantas Polri dan juga Jasa Marga,
Di jalur bawah saat ini ada 6 lajur yang bisa dilintasi oleh kendaraan.
Dan nantinya di belakang atau di ruas jalan layang tol itu.
Ada dua lajur tambahan.
Itu artinya ada 6 lajur yang nanti bisa digunakan.
Dan itu artinya juga bisa diprediksi akan mengurangi.
Kepadatan arus lalu lintas yang biasanya terjadi.
Kalau kita mengacu pada data statistik di
Sebelumnya pada masa Natal dan Tahun Baru.
Ada lebih dari 100 ribu kendaraan dari arah Jakarta menuju ke arah timur.
Baik ke arah Jawa Barat ataupun juga Jawa Tengah.
Yang melintas di Jakarta Cikampek ini dalam satu hari saja, Fani.
Dan itu artinya jumlah itu sangat banyak.
Dan kerap kali menimbulkan titik-titik kemacetan.
Seperti di kawasan Sikunir.
Ataupun juga di kawasan Cikarang.
Dan juga di sejumlah titik-titik lain di ruas tol Cikampek.
Tetapi nanti ketika ruas jalan layang tol di sini.
Sudah mulai dioperasikan pada tanggal 15 Desember nanti diprediksi.
Kemacetan tersebut akan berkurang.
Tapi memang ada hal-hal yang masih diimbau.
Oleh pihak kepolisian di antara Kakor Lantas Polri.
Diimbau untuk mematuhi batas kecepatan.
Yang nantinya harus diikuti oleh pengendara.
Golongan kendaraan golongan satu.
Yang melintas di tol layang Jakarta Cikampek.
Yang memiliki panjang 38 km.
Dan merupakan jalan layang tol pertama terpanjang di Indonesia.
Karena terpanjang sebelumnya ada di ruas tol Wiyoto Wiono.
Sepanjang 15 km.
Jadi kalau kita bicara
Tampaknya persiapan ini sudah hampir matang.
Tinggal menunggu pembersihan dan juga finishing saja.
Pada tanggal 15 Desember nanti.
Sudah bisa digunakan.
Dan satu lagi, Fani.
Ruas tol layang ini.
Dikabarkan tidak akan berbayar.
Atau masih digratiskan selama masa uji coba?
Yang kurang lebih akan dilakukan selama satu bulan.